Proses evakuasi berlangsung selama sekitar 2 jam lebih.
Dan di Rumah Sakit Polri Kramat Jati sudah ada jurnalis Kompas TV Ardi Praseno.
Ya Ardi, bisa Anda gambarkan yang sedang terjadi di sana ada apa, Ardi?
Ya, Cindy dan juga saudara, saat ini iring-iringan kepolisian yang mengantar jenazah jatuhnya pesawat di kawasan BSD Tangerang ini baru saja tiba.
Dan ini merupakan saat ini merupakan proses pemindahan jenazah dari dalam ambulan menuju gedung instalasi forensik.
kantong jenazah yang dipindahkan dari dalam ambulan dan langsung dibawa ke ruang instalasi forensik oleh beberapa petugas begitu dan langsung ditaruh ke dalam begitu, Cindy.
Oke, Ardi, ini jenazah pertama atau sebelumnya sudah ada juga yang tiba di sana, Ardi?
Ini adalah jenazah pertama dari tiga korban yang menjadi korban jatuhnya pesawat begitu.
Ambulan kedua yang berhenti di depan gedung forensik dan bersiap untuk memindahkan kantung jenazahnya ke dalam ruang instalasi forensik begitu. Dan
Saat ini petugas juga masih proses pemindahan jenazah begitu. Ada satu kantung lagi, satu kantong jenazah yang dipindahkan ke dalam gedung instalasi forensik RS Polri begitu.
Masih menunggu beberapa ambulan lagi, ada sekitar 2 ambulan lagi yang saat ini mengantri begitu untuk.
Proses pemindahan jenazah begitu.
Dan ini adalah ambulan ketiga yang juga berisi satu kantong jenazah.
Satu kantong jenazah ada yang nantinya juga akan dimasukkan ke gedung instalasi forensik RS Polri begitu.
Dan ini petugas dari Bhayangkara, Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1.
Raden Said Sukanto juga masih membantu proses pemindahan satu kantung jenazah.
Dan saat ini kantung jenazah ketiga.
Sudah mulai dibawa masuk ke dalam gedung instalasi forensik.
Dan ini kita masih menunggu ambulans keempat apakah.
Ada tiga kantong jenazah yang sudah dibawa masuk ke dalam gedung instalasi.
Dan saat ini juga ada beberapa tim dari Dokpol dan Forensik Polri.
Untuk memasuki ke gedung instalasi.
Ada beberapa rombongan polisi yang juga ikut.
Mengawal iring-iringan tiga jenazah tersebut.
Dari lokasi kejadian hingga ke Rumah Sakit Polri.
Soal apalagi langkah yang akan dilakukan setelah tiga jenazah ini tiba?
Dari pihak Rumah Sakit Polri.
Saat ini juga masih belum ada keterangan resmi dari pihak rumah sakit.
Namun dari informasi yang kami dapatkan.
Begitu bahwa ketiga jenazah ini juga nantinya akan diotopsi juga.
Jenazah-jenazah siapa saja yang dibawa ke rumah sakit Polri.
Kalau untuk identitas dari ketiga jenazah juga apakah sudah diketahui semuanya, Ardi?
Untuk informasi yang beredar bahwa tiga jenazah yang dibawa saat ini.
Diketahui bernama Pulung Darmawan.
Yang kedua Mayor Purnawirawan Suwanda.
Dan yang ketiga Farid.
Apakah memang ketiganya sudah benar-benar sudah teridentifikasi atau belum begitu, Cindy?
Kalau untuk pihak keluarga apakah juga sudah terlihat di Rumah Sakit Polri, Ardi?
Untuk pihak keluarga dari masing-masing jenazah.
Saat ini kita juga masih belum melihat adanya perwakilan keluarga yang mendatangi rumah sakit Polri.
Untuk sekedar mengetahui kabar.
Korban tersebut ataupun menyerahkan.
Data-data seperti antemortem atau postmortem begitu.
Kita juga masih menunggu di Rumah Sakit Polri apakah nanti akan ada.
Hadir begitu di Rumah Sakit Polri.
Tapi untuk dari Rumah Sakit Polri sudah membuka komunikasi juga atau ya tadi akan membuka
Kita juga masih belum mendapatkan keterangan resmi.
Terkait proses identifikasi jenazah ataupun.
Ataupun posko antemortem begitu yang.
Terjadi kasus-kasus seperti ini begitu.
Didirikan di RS Polri begitu. Namun kita akan
Mencari informasi lebih lanjut apakah nanti akan didirikan kedua posko tersebut begitu.
Oke, artinya apabila ada pihak keluarga nanti yang mau ke Rumah Sakit Polri, sudah ada arahankah?
Dari rumah sakit untuk pihak keluarga, Ardi?
Biasanya apabila ada keluarga yang ingin.
Atau mencari informasi terkait.
Ketiga korban kecelakaan pesawat ini.
Ruang humas begitu untuk mendapatkan.
Langkah-langkah seperti apa yang nantinya.
Mereka akan dapatkan begitu terkait.
Pencarian identitas ataupun pihak keluarga yang ingin.